Presiden Joko Widodo menyindir Ketua Umum Nasdem Surya Paloh.
Saat memberikan sambutan dalam acara ulang tahun Golkar Rabu malam.
Sambil bercanda, Jokowi menyampaikan sindirannya terkait pertemuan Surya Paloh.
Dengan Presiden PKS Sohibul Iman.
Presiden Joko Widodo hadir dalam acara peringatan hari ulang tahun Partai Golkar Rabu malam.
Dalam sambutannya, Jokowi menyampaikan sindiran untuk Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Jokowi mengatakan saat ini wajah Surya Paloh terlihat lebih cerah.
Setelah melakukan pertemuan dengan Presiden PKS Sohibul Iman.
Yang disebut Jokowi sebagai teman baru Surya Paloh.
Jokowi juga menambahkan pelukan akrab Surya Paloh dengan Sohibul Iman saat pertemuan.
Tidak pernah terjadi jika Surya Paloh bertemu dengan Jokowi.
Ungkapan ini pun disambut dengan riuh tawa spontan dari pengunjung acara HUT Golkar.
Surya Paloh, yang kalau kita lihat malam hari ini beliau lebih cerah dari biasanya.
Sehabis pertemuan beliau dengan Pak Sohibul Iman di PKS.
Wajahnya cerah setelah beliau berdua.
Berangkulan dengan Pak Sohibul Imam.
Saya tidak tahu maknanya apa, tetapi rangkulannya tidak seperti biasanya, enggak pernah.
Tidak pernah saya dirangkul oleh Bang Surya seerat beliau merangkul Pak Sohibul Iman.
Tadi di holding saya tanyakan ada apa, tapi nanti jawabnya nanti di lain waktu mau dijawab.
Saya boleh bertanya dong, karena beliau masih di koalisi pemerintah.
Usai menghadiri acara, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menyikapi santai sambutan Presiden Joko Widodo tersebut.
Surya Paloh menegaskan bahwa hal itu merupakan candaan Jokowi.
Ay, masa kalian nggak tangkap Pak Jokowi itu punya sense of humor yang tinggi.
Kalian kan nangkap ya, sense of humor yang tinggi kan.
Tetap gembira lah menerima respons secara humoris yang begitu luar biasa dari Pak Jokowi ya.
Ya, kalian tahu sendiri hubungan komunikasi harus kita jaga dengan semua pihak.
Tidak membedakan itu kawan yang ada dalam koalisi di dalam pemerintahan maupun di luar.
Sebelumnya, Ketua Umum Nasdem Surya Paloh dan Presiden PKS Sohibul Iman melakukan pertemuan pada 30 Oktober di kantor DPP PKS.
Pada tanggal 1 November, Jokowi pernah menanggapi pertemuan tersebut sebagai hal yang biasa.
Jokowi juga menyatakan tak ada keretakan antara partai koalisi pemerintah.
Saat itu sambil bercanda, Jokowi mengatakan pertemuan Surya Paloh dan Sohibul karena Surya Paloh sudah tidak kangen dengan dirinya lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kongres Partai Nasdem hari ini digelar untuk menentukan arah kebijakan sejak pelantikan Presiden. Nasdem seolah berjarak dengan istana, melabeli diri mitra kritis pemerintah hingga berpelukan dengan oposisi.
Konsistensi Nasdem kini dipertanyakan rekan koalisi.
Benarkah Nasdem bermain dua kaki? Apa juga janji yang disampaikan kepada oposisi?
Kita bahas malam ini bersama narasumber, sudah ada Kang Pipin Sopian, Ketua Departemen Politik DPP PKS.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah hadir.
Ini yang kemarin dipeluk erat oleh Pak Surya ya dan juga teman-teman Nasdem yang datang ke waktu itu ke mana?
Bertemunya di mana?
Kemudian ada Mas Arief Wibowo, Sekjen PDI Perjuangan.
mas arief selamat malam
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies Decode UGM.
Mas Nyarwi, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya penasaran masih dengan arti pelukan dan sedekat apa.
Kalau misalnya bisa diceritakan, Kang Pipin, itu gimana sih suasananya, yang dibahas apa, sedekat apa sebenarnya secara psikologis?
Ya sebetulnya itu kan bukan pertemuan pertama, sudah beberapa kali ya.
Dan itu tindak lanjut dari pertemuan Pak Sohibul Iman, Presiden PKS dengan Pak Surya Paloh di pelantikan Pak Jokowi waktu itu di.
Kemudian Pak Surya Paloh menyampaikan bahwa Dinda, kami ingin berkunjung ke PKS, bawa rombongan full team.
Oh, silahkan, kita akan menyambut baik gitu kedatangan.
Dan akhirnya memang hadir waktu itu hari Rabu seingat saya.
Dan kami menerima dengan sangat hangat, kemudian berdiskusi dan ada tiga hal yang utama yang disampaikan.
Jadi yang pertama adalah kita membangun kesepahaman bahwa kita saling menghormati, PKS berada di luar pemerintahan.
Turut serta membangun, memajukan bangsa, menyampaikan aspirasi, kritik terhadap pemerintah.
Kemudian menghormati posisi Nasdem berada di dalam pemerintahan.
Begitu juga sebaliknya.
jadi posisi yang pertama itu sebetulnya yang disampaikan
Saling memahami bahwa kedua belah pihak berbeda tetapi bisa saling menghormati.
Nggak satu kapal.
Tidak ada permusuhan di antara kita.
Jadi itu poin pertama.
Yang kedua adalah memahami bahwa.
Kita ini sama sama menjadikan Undang Undang Dasar, NKRI, Bhinneka Tunggal Ika.
Dan kemudian tidak ada tempat bagi radikalisme, terorisme, komunisme, dan yang lainnya.
Jadi itu poin kedua yang dibahas.
Kesepahaman itu yang disampaikan.
Kemudian yang ketiga adalah bahwa secara historis ada kelompok Islam dan kelompok nasionalis.
Semua saling memahami, tidak boleh ada saling menegasikan.
Bisa bekerja sama kedua belah pihak.
Dan saya kira itu tiga hal utama.
Sisanya sebetulnya kita ingin memberikan pendidikan.
Boleh berbeda tetapi tidak harus bermusuhan.
Dan kemudian Pak Sohibul Iman menyampaikan bahwa.
Pak Surya Paloh dan rombongan begitu lengkap.
Menyampaikan, Bapak-bapak sekalian.
Bahwa kita ingin ke depan dengan siapa pun bekerja sama.
Sama-sama membangun masyarakat.
Tidak boleh ada yang mengatakan bahwa berada di luar pemerintahan tidak pro rekonsiliasi.
Terus kemudian dia mengatakan bahwa tiga syarat utama kita kalau mau.
Bekerja sama dengan siapa pun.
Pertama adalah harus membangun sense of belonging.
Sama sama merasa bahwa negara ini milik kita bersama.
Jadi tidak boleh ada semacam prejudice atau prasangka buruk terhadap yang di dalam atau di luar pemerintahan.
Itu poin pertama.
Yang kedua adalah kita harus bangun togetherness.
Yang ketiga adalah trust.
Bangun kepercayaan di antara kita.
Jadi mutual trust ini harus dibangun di antara kita.
Jadi jangan sampai.
Tadi kita berpikir bahwa pertarungan pilpres kemarin menyebabkan perpecahan di masyarakat berkepanjangan.
Sehingga proses pembangunan itu tidak terjadi.
Dan membangun trust dengan Nasdem bisa mudah dilakukan oleh PKS?
Dan dengan siapa pun.
PKS bekerja sama sebelumnya ketemu dengan Gerindra, kemudian Nasdem.
Besok ada pertemuan dengan Berkarya.
Ke depan nanti dengan PAN, Demokrat.
Saya kira nanti bisa juga dengan Mas Arief.
Saya kira nanti dengan PDIP.
Saya kira.
Kita ingin membangun politik yang tidak menegangkan.
Jadi siapa pun boleh berbeda, tidak boleh ada permusuhan.
Oke, siapa pun boleh berbeda, tidak boleh ada permusuhan.
Tapi kemudian kalau akhir-akhir ini tensinya yang dari teman-teman koalisi ini agak apa ya?
Beberapa kali narasinya kalau misalnya saya lihat dari pernyataan-pernyataan itu yang terus diulang adalah soal konsistensi ya Mas Arief.
Itu yang sekarang saat ini sedang dilihat oleh teman teman koalisi soal langkah Nasdem ini.
Kita tidak bisa melihat hanya dari peristiwa Nasdem mulai dari ketua umum sampai dengan jajarannya datang ke DPP PKS.
Kalau soal komunikasi yang begitu biasa saja.
Tapi kita mesti tarik mundur pertama kali misalnya ketika ada tanda tanda Gerindra untuk bergabung dalam koalisi pemerintahan.
Saya kira sikap Nasdem sangat keras terhadap.
Kemudian bahkan ketika bagaimana beberapa partai diduga.
Akan masuk dalam koalisi pemerintahan, kemudian menyatakan bahwa kalau begitu Nasdem biar oposisi saja di luar pemerintahan gitu kan.
Nah, ditambah lagi soal misalnya ada banyak spekulasi penilaian tentang kabinet ya.
Yang kemudian berujung pada pernyataan pernyataan kalau begitu Nasdem juga akan bersikap kritis ya.
Dan kemudian dilanjutkan dengan pertemuan ke DPP PKS.
Jadi begini, prinsipnya kalau soal komunikasi politik saya kira itu sesuatu yang normal saja.
Semua partai di DPR itu berkomunikasi, bahkan sebagian di antaranya adalah yang anggota DPR juga pimpinan pimpinan partai.
Tapi ini kan ada rangkaian panjang, karena itulah maka beberapa waktu yang lalu kami mengingatkan bahwa ya boleh saja kalau komunikasi.
Tetapi kemudian selalu menyatakan bahwa kritis terhadap pemerintah, ini pertanyaan saya, pertanyaan kami adalah kritis yang seperti apa ya?
Pada urusan apa harus kritis?
Kita menyatakan bahwa kritis itu penting dan perlu.
Posisi partai partai koalisi pendukung pemerintah pun tetap akan kritis ya.
Tetapi kalau itu kemudian dinyatakan dalam satu rangkaian panjang begitu kan kita menjadi bertanya untuk apa?
Rangkaiannya ini lampu kuning atau udah lampu merah sih sekarang udah.
Saya tidak mau sudon, tetapi penting bagi kami karena PDI Perjuangan adalah partai utama pendukung pemerintah.
Yang dulu sama-sama dengan partai-partai.
Yang lain mendukung Pak Jokowi sampai dengan kemudian terpilih.
Kita hanya mengingatkan bahwa sebaiknya dan semestinya seharusnya bahkan secara etis kita harus konsisten berada pada posisi sebagai koalisi pendukung pemerintah.
Karena problem kita di dalam sistem politik ini kan adalah salah satunya belum terwujudnya pelembagaan politik yang maju, yang kuat.
Sehingga sering kali terjadi dalam hubungan antara pemerintah dan DPR.
Partai partai koalisi berlaku siksak, tidak konsisten.
Dua kaki, mungkin juga tiga empat kaki.
Nah, ini kan tidak memberikan pendidikan yang politik yang baik bagi rakyat kita.
Nah, ini yang ingin diingatkan oleh PDI Perjuangan.
Sebab kita sendiri juga PDI Perjuangan juga pernah berada di luar pemerintahan, tetapi kita juga menjaga konsistensi itu.
Nah, seperti yang PKS yang lakukan kita hormati, berada di luar pemerintahan dengan memberikan kritik kritik terhadap pemerintahan itu satu sikap dan posisi yang terhormat menurut saya.
Dan memang harus dilakukan.
Tetapi yang di dalam pemerintahan ya nggak usah lebay juga.
Ya, karena dalam hubungan sehari hari, dalam menjalankan fungsi apalagi di DPR itu pasti kritik pasti terjadi.
Hari ini misalnya anggota fraksi PDI Perjuangan, bahkan beliau salah satu ketua DPP ngomong cukup keras menyangkut soal BPJS, layanan kesehatan yang harus diberlakukan pada semua warga negara.
Itu biasa-biasa saja.
Soal posisi politik yang harus jelas, tegas ya.
Standing politiknya di mana?
Posisinya adalah partai pendukung pemerintah, maka dia harus tegak lurus pada posisi itu.
Karena itu sikap etisnya adalah ya harus ditunjukkan kepada publik tentang apa namanya keberadaan partai ya pendukung pemerintah yang harus dinyatakan secara konsisten dalam sikap dan tindakan.
Tidak bisa, apalagi pemimpin partainya menyatakan bahwa.
Ini kan bagian dari komunikasi politik.
Nah, rakyat dan semuanya saya kira juga bisa menilai.
Mana sih komunikasi politik.
Itu sesuatu yang perlu.
Tapi sekali lagi posisi di dalam koalisi pemerintahan itu harus dijaga.
Kecuali memang ada niat ya.
Bahkan ada yang mengatakan begini, nanti pada tahun 2002 koalisi ini akan berantakan. Ya kita lihat ya.
Kalau begitu berarti memang patut diduga bahwa benar seperti banyak kata penganat.
Pengamat bahwa memang kita ini memang masih harus belajar banyak menyangkut soal sikap etis.
Yang konsisten ada dalam koalisi pendukung pemerintah itu harus menjaga pemerintahan sampai berakhir. Dan
Mas Nyarwi, tapi sebenarnya kalau misalnya dilihat ini langkah Nasdem itu apakah bentuk apa ya?
Kekecewaan juga mungkin karena di awal kan Mas Arief mengatakan ketika Gerindra mau masuk kan yang paling kencang Nasdem, tapi toh kemudian juga diterima.
Dan mau tidak mau akhirnya harus diterima oleh semua rekan koalisi.
Ini ada ke sananya juga atau benar-benar ini hitungannya benar-benar hitungan politis tok yang paling masuk akal yang bisa dilakukan Nasdem sebagai partai menengah?
Ya, secara normatif ya, saya ngomong secara normatif dulu.
Politik kan ada dua, normatif yang idealis itu sampai yang realis, yang nyata.
Secara normatif semua partai punya kedaulatan.
Termasuk Nasdem punya hak ke sana kemari.
Istilahnya menentukan arah kebijakan politiknya.
Itu punya kedaulatan.
Tetapi kembali lagi soal tadi, saya nyambung dengan Mas Arief ya.
Memang kita secara umum ada problem ya soal pelembagaan politik ya di Indonesia.
Baik pelembagaan dalam arti blok partai yang mendukung pemerintah ya, dan juga blok partai yang di luar pemerintah yang sering disebut dengan oposisi tadi.
Nah, idealnya pelembagaan politik itu kan pelan pelan juga harus kita kembangkan.
Jadi siapa yang memang ada di blok sana ya tetap konsisten.
Yang di luar ya konsisten.
Nah, ini juga saya lihat ada yang aneh juga, Putri ya.
Idealnya bahwa yang katakanlah mengkonsolidasikan blok blok di luar pemerintah atau disebut dengan oposisi itu mestinya partai yang sudah di luar pemerintah.
Belum ada yang gerak ya?
Yang punya niat baik malah justru Nasdem kan gitu.
Nah, artinya ada kepedulian Nasdem untuk katakanlah bahwa oposisi itu ya harus ada kira kira gitu.
Tapi itu akan lebih bagus mestinya kalau suaranya tidak.
Datang dari Nasdem kan seperti itu.
Ini sebenarnya bukan masalah lagunya, tetapi siapa yang menyanyikan lagu itu.
Kepedulian atau keperluan? Jangan-jangan memang ada keperluan.
Itu tipis-tipis ya batasnya.
Tapi ya itu tadi, kalau misalnya bahwa akan sangat rumit ketika misalnya bahwa pergerakan koalisi itu bukan digerakkan oleh blok di luar partai partai pemerintah.
Tetapi digerakkan oleh partai yang ada di dalam pemerintah. Ini akan lebih rumit menurut saya.
Ini tadi yang dikhawatirkan Mas Arief.
Komitmen dari dukungan itu penting.
Nah, soal sikap kritis mungkin formulasinya dan tempatnya ada, saya kira itu.
Nah, tetapi kembali lagi bahwa ya apa yang dilakukan Nasdem bisa saya anggap bisa juga positif, bisa juga negatif.
Positif dalam arti gini.
Iya, demokrasi butuh suara kritis.
Itu kita tidak bisa mengingkari.
Demokrasi butuh kelompok yang disebut di luar pemerintahan dalam sistem pemerintahan kita.
Itu tetap juga dibutuhkan.
tetap juga dibutuhkan
Tetapi pertanyaannya siapa yang di sana dan siapa yang sudah di dalam maupun di luar.
Dan bagaimana sikap dan perilaku kecenderungan.
Etis itu dibangun.
Nah, ini yang saya kira itu penting dilakukan.
Nah, kenapa kita masuk ke sini, Putri?
Kenapa ada gejala di mana partai seperti Nasdem itu pengen, kalau saya lihat itu memperluas panggung politiknya.
Jadi yang di dalam kubu blok pemerintah ini seakan akan masih kurang sehingga perlu mencari panggung keluar kan gitu.
Nah, ini juga terkait dengan problem yang saya lihat itu secara makro.
Itu ada dalam kondisi perpolitikan nasional.
Karena sistem kita ini kan sistem pemerintahan presidensial.
Jadi presiden sebagai center.
Dan itu sudah kita sepakati dalam konstitusi kita.
Kenapa? Karena kita butuh itu.
Nah, ini untuk menjaga stabilitas politik pemerintahan.
Tapi sisi lain, ada sisi lain juga.
Bahwa partai partai ini kemudian seakan akan ya harus ada di bawah bayang bayang ini semua.
Jadi peran dan fungsinya termasuk elit elit.
Partai.
Visibilitasnya itu ditentukan oleh bagaimana sistem presidensial itu bekerja.
Termasuk presiden dan beserta jajarannya.
Nah, termasuk tidak hanya partai.
Tetapi juga elit elit partai yang ada di parlemen itu juga menjadi kurang visible secara umum.
Ini juga dilema fungsi check balances yang kadangkala sering disalahartikan.
Seakan akan kalau melakukan kritik terhadap kebijakan dilakukan oleh menteri menterinya.
Itu menjadi tidak loyal.
Bisa jadi ditafsirkan, padahal juga belum tentu.
Partai juga butuh panggung.
Untuk kemudian bisa jadi visible.
Kerjanya apa sih di mata rakyat kan gitu.
Kan harus ditunjukkan.
Nah, tetapi juga ini juga tidak kemudian dalam rangka tidak konsistensinya.
Partai partai yang kemudian ada di blok pemerintahan.
Artinya itu tidak menjadi dasar legitimasi untuk tidak konsisten.
Nah, konsistensi diperlukan untuk apa?
Supaya rakyat juga ngerti juga.
Kira kira apa yang dilakukan dan seperti apa etisnya.
Ya itu demokrasi juga butuh blok blok yang bekerja di luar pemerintahan.
Dan menyampaikan suara kritis.
Ini bukan masalah lagunya.
Siapa yang menyanyikan ini kurang tepat juga.
Banyak yang mengatakan kalau misalnya dikaitkan dengan 2024 terlalu jauh. Masa sih?
Coba kita lihat nanti setelah jeda ya.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita lihat sekarang apakah benar manuver atau zigzag yang dilakukan Partai Nasdem kemarin ke PKS.
Kemudian ditarik terus ke belakang dan juga hari ini di Kongres menghadirkan Anies Baswedan sebagai sambutan pembuka.
tidak ada hubungannya dengan dua ribu dua puluh
Ada pernyataan dari Surya Paloh.
Kami berdua sepakat ini memberikan sebuah arti.
Keterikatan.
Etik dan moralitas kedua institusi partai politik ini untuk tetap mengedepankan kepentingan nasional, kepentingan bangsa di atas kepentingan institusi partai politik yang kami pimpin.
Baik itu kepentingan PKS maupun kepentingan Nasdem.
Itu yang jelas.
Jadi saripatinya di sana sebenarnya intinya.
Pendekatannya adalah moralitas dan edukasi terhadap bagaimana etika berpolitik.
Yang sebaik-baiknya bisa kita lakukan bersama di negeri ini.
Kedua, masalah 2024 masih jauh sekali.
Doakan aja agar kami tetap sehat walafiat.
Saya akan langsung meminta komentar dari teman PKS karena yang dipeluk duluan ya oleh Nasdem.
Kalau misalnya bicara 2024 beberapa kali dikatakan oh ini masih terlalu jauh.
Tapi sebenarnya nggak jauh-jauh.

Paling tahun ketiga di pemerintahan ini juga semuanya sudah fokus ke 2024.
Persiapannya mungkin dari sekarang.
Cari orangnya juga sudah mulai dari sekarang kan, Kang Pipin?
Pertama, saya ingin menegaskan bahwa kemarin memang tidak membahas itu.
Pilkada 2020 tidak dibahas.
Pilpres 2024 ketemu dengan Nasdem juga tidak dibahas.
Jadi memang tiga poin itu yang tadi saya sampaikan itu yang dibahas.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua, memang 2024 itu ya 4 tahun lagi begitu ya.
4 mau 5 tahun.
Tapi saya kira perlu kita melihat bagaimana cara berpikir elit masyarakat gitu ya.
Bahwa pertemuan elit ini memang asik dibicarakan di forum forum.
Elit melihat bagaimana pertarungan peta politik begitu ya.
Tapi masyarakat melihatnya jangka pendek begitu.
Kenaikan BPJS kemarin PKS menolak, PDIP juga ya Mas.
Saya kira sama-sama akhirnya kemudian kita mudah mudahan tidak jadi akhirnya begitu ya.
Tetapi poinnya adalah bahwa ada kesepahaman awal untuk kerjasama ke depan.
Saya kira.
Ada itu ya?
Artinya tapi poinnya kemarin yang paling penting adalah pendidikan politiknya itu.
Jadi saya kira orang boleh menafsirkan apa pun pertemuan kemarin.
Tetapi bagi kami pendidikan politiknya adalah memang pertama mengedepankan etika politik.
Jadi ini yang digarisbawahi.
Kami selalu memahami bahwa ini ada harus pembelajaran politik yang benar ke depan.
Tadi yang disebut oleh Mas Nyarwi adalah pelembagaan politik.
Atau kami biasanya pelembagaan koalisi.
Ke depan harus lebih jelas pendidik.
Siapa yang menang jadi the ruling party, yang kalah jadi oposisi.
Jadi saya kira ini yang menjadi PR bagi kita semua gitu.
Jadi jangan sampai memang ya loncat kiri, loncat kanan begitu ya, dan kemudian tidak jelas.
Saya kira kemarin itu posisi.
Loncat kiri, loncat kanan tidak jelas.
Dan penegasan bahwa memang ada fatsun politik yang harus dijalankan oleh semua partai.
Jadi.
Yang pertama tentu kewajaran demokrasi kita.
Yang terakhir adalah bahwa memang masyarakat menginginkan memang adanya partai penyeimbang pemerintahan.
Dan itu yang ditangkap oleh polisi PKS.
Jadi PKS bertemu dengan siapa pun.
Minggu depan rencana ada pertemuan dengan partai di luar pemerintahan juga.
Nanti mungkin ya mungkin Senin atau Selasa kami akan sampaikan.
Jadi ada beberapa kejutan.
Dan saya kira tadi disampaikan.
Apakah PKS duluan?
Kami yang hadir atau mereka yang datang ke PKS.
Jadi kita ingin bahwa tadi tidak boleh ada ketegangan.
Tidak boleh ada permusuhan.
Jadi stop kampret, cebong dan yang lainnya. Jadi.
Tapi begini, Kang Pipin.
Kalau misalnya tadi Kang Pipin sempat mengatakan soal partai yang Islamis dan juga yang nasionalis.
Itu berarti kalau nasionalis itu kan artinya sedekat apa sih sebenarnya?
Ini belum dijawab sebenarnya.
Sedekat apa sebenarnya PKS dan Nasdem untuk bisa bergabung, untuk bisa berjalan bersama-sama?
Ya, pertama kita semua entitas partai politik ya.
Entitas partai politik secara personal memang sudah pernah hubungan.
Jadi misalnya Pak Surya Paloh adalah senior, politisi senior.
Dan kemudian pertemuan dengan mitra apa dengan partai partai politik juga di mana pun adanya biasa terjadi.
Dan kemudian di daerah-daerah.
Ketika pembahasan pilkada itu kan selalu bertemu antar kepala atau ketua partai politik.
Pak Sohibul Iman biasa berkomunikasi dengan Pak Surya Paloh.
Dan juga biasa juga berkomunikasi dengan pimpinan partai yang lain.
Jadi bagi kita ketika ada pertemuan itu ya sebetulnya tujuan utama untuk mencairkan suasana.
Jadi kita melihat sebetulnya bahwa ketika.
Sekarang suasananya menurut Anda sudah cair atau justru meruncing lagi?
karena ada yang mencari
Misalnya dilihat dari teman teman koalisi kan?
Jadi sangat tergantung bagaimana penafsiran masing masing orang, masing masing institusi terkait dengan pertemuan PKS dan Nasdem kemarin.
Kalau bagi kami tujuan utamanya adalah itu.
Ini pembelajaran kepada masyarakat.
Jadi Anda bertetangga beda pilihan politik ya jangan bermusuhan begitu.
Jangan jadi tegang begitu.
Begitu juga di tingkat nasional.
Ini kami partai politik beda haluan.
Nasdem di dalam pemerintahan.
PKS di luar pemerintahan.
Kami tetap bisa silaturahim.
Tetapi sikap kami jelas.
Ketika pemerintah menaikkan tarif JKN BPJS, kami akan menolaknya.
Ketika pemerintah tidak mengeluarkan perpu tentang undang-undang KPK yang cenderung melemahkan KPK.
Tentu kami akan menolaknya.
Jadi hal hal itu yang kami sampaikan.
Jadi tidak ada misalnya ada yang menyampaikan bahwa oh setelah ketemu PKS dengan Nasdem, PKS akan melunak.
Atau PKS akan menjadi partai pemerintah.
Jadi pada posisi itu ketemu dengan siapa pun PKS akan menyampaikan.
Kami tetap konsisten berada di luar pemerintahan untuk menjaga agar demokrasi ini sehat.
Mas Nyarwi, kalau yang sekarang menurut Anda ini sudah cair seperti tujuannya PKS kan ini kembali kan.
Tergantung dari kacamata siapa melihatnya.
Tapi yang sekarang terjadi kan posisinya berbeda.
Sempat ada sindiran sekalipun katanya juga tidak menyindir.
Tapi kan kemudian itu sudah terucapkan seperti yang disampaikan oleh Pak Jokowi tadi.
Ya, pencairan itu kan di dua lini ya.
Yang pertama, kalau elit itu lebih mudah mencair pasti.
Kepentingan lebih mudah dibicarakan.
Masyarakat mungkin yang perlu di endorse untuk semakin cair.
Tujuannya baik, tidak ada yang negatif istilahnya.
Cuma kan ya begini, yang tafsir yang muncul kan tadi saya sampaikan misalnya dari yang disampaikan Pak Jokowi kan.
Bang Surya memeluk Pak Sohibul kan gitu.
Dan meluknya seerat itu gitu.
Tapi sebenarnya menurut saya masih belum terlalu mengkhawatirkan ya.
Karena kakinya kan masih ada di pemerintahan satu sisi.
Walaupun mau agak goyang dikit tapi masih di dalam kan gitu.
Yang mungkin kalau itu.
Itu justru merugikan bagi teman teman koalisi, bukan?
Mengkhawatirkan, tapi belum sampai merugikan.
Tetapi kalau misalnya yang meluk, misalnya Pak Sohibul memeluk Bang Surya.
Nah, itu mungkin lain lagi agak ceritanya.
Ini sudah dalam pelukan PKS kan gitu.
Jadi maksud saya adalah kalau misalnya Nasdem benar benar sudah dipeluk di lingkaran partai partai blok pemerintah.
Nah, ini pertanyaannya harus lebih keras lagi.
Ini mau ikut sana apa sini kan gitu.
Tapi ini kan menurut saya masih sebatas ya itu tadi.
Tetapi perlu juga soal positioning yang jelas itu tadi ya.
Kenapa misalnya gejala partai itu sepertinya kok tidak, misalnya kan dalam sekarang ini kan ada dua blok aja ya.
Di luar atau di dalam.
Nah ini kan seakan akan mau ada tiga poros kan.
Ya, setengah di luar, setengah di dalam.
Nah, saya lihat ini ada memang problem kalau saya cermati ya dari isi kesepakatan politik ya.
PKS dengan apa.
Dan juga kalau kita lihat sambungkan dengan tadi Mas Arief cerita soal dengan Gerindra.
Itu ada poin yang di dalam kesepakatan.
Maksudnya ada tiga poin ya.
Ada dua poin menarik.
Yang pertama adalah kalau dengan Gerindra itu kan soal memperbaiki citra partai.
Nah, kalau yang dengan PKS ini saya lihat soal penghormatan terhadap peran blok oposisi atau di luar pemerintah.
Ini kalau dalam konteks menghormati dan peran pentingnya partai, itu masih poin yang bagus untuk konteks demokrasi.
Nah, hanya saja menghormati peran apakah termasuk di dalamnya mendukung PKS misalnya untuk beroposisi lebih kencang lagi ke Pak Jokowi dengan konsolidasi.
Nah, ini menjadi pertanyaan Mas Arief kan gitu.
Kalau misalnya bahwa ada peran oposisi dan oposisi harus menjalankan kritik dan saran dan masukan.
Dan kita butuh demokrasi yang enak, pemerintahan yang kuat juga.
Nah, itu mungkin masih bisa diterima.
Tapi sekali lagi ini persoalan ini memang soal bagaimana pelembagaan tadi.
Yang kedua etik.
Etik di dalam proses berkomunikasi di dalam internal maupun di luar.
Seperti itu. Sudah ada rasa ketidaknyamanan belum sih di antara teman-teman koalisi soal langkah ini?
Ya, saya kira yang paling mudah nanti akan kita, ini kan DPR baru mulai bekerja ya.
Nanti kita akan lihat di masing masing komisi bagaimana sikap masing masing partai.
Kalau kritis sampai pada derajat seperti apa ya.
Kualitas kritiknya juga bagaimana.
Nah, nanti kita akan lihat.
Tetapi begini, saya ingin juga mengatakan ini kan soal bagaimana kita memastikan pemerintahan Presiden Jokowi ini bisa berlangsung efektif.
Kebijakan kebijakan dan program yang dicanakan bisa betul betul terwujud di tengah tengah kehidupan masyarakat.
Nah, karena itu koalisi partai pendukung pemerintah itu harus memastikan proses itu jalan.
Dengan penyempurnaan, dengan perbaikan, bahkan penguatan pada hal yang barangkali tidak dipikirkan oleh pemerintah.
Kita lihat yang spesial di Kongres Partai Nasdem hari ini adalah sambutan dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kita simak bersama.
Pak Haji Surya Paloh.
Yang saya hormati Ketua Majelis Tinggi Partai Nasdem dan seluruh jajaran Majelis Tinggi.
Yang saya hormati Wakil Ketua.
MPR RI.
Yang saya hormati para anggota DPR RI dari Partai Nasdem.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Yang saya hormati para gubernur, para wali kota, para bupati dari Partai Nasdem.
Dan keluarga besar Partai Nasdem yang hadir pada kesempatan malam hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera untuk semuanya.
Izinkan kami menyampaikan dalam kesempatan malam hari ini ucapan selamat datang kepada keluarga besar Partai Nasdem yang hari ini memulai kongres kedua di Jakarta.
11 hari yang lalu.
Kita di Jakarta memperingati.
Peringatan Hari Sumpah Pemuda.
Ketika Kongres Partai Nasdem diputuskan berada di Jakarta.
Maka ini mengingatkan pada kita.
Di sini hadir peserta kongres dari seluruh wilayah Indonesia.
Di kota inilah simpul persatuan Indonesia ditali eratkan untuk pertama kalinya.
Di kota Jakarta inilah.
Yang pada masa itu belum disebut sebagai kota Jakarta.
Disebut sebagai Negeri Jakarta.
Karena kita belum memiliki satu bangsa.
Satu tanah air seperti yang dikatakan di dalam kongres pada saat itu.
Hari ini kita merasakan efek dari kongres itu.
Persatuan hadir di kita.
Dan pemersatunya adalah bahasa.
Di Indonesia ada ratusan bahasa.
Ada ratusan suku bangsa.
Tetapi kita mampu bersepakat satu bahasa bersama, yaitu bahasa Indonesia.
Persatuan ini harus dirawat.
Persatuan ini harus dijaga.
Kita menyadari bangsa kita amat beragam.
Tapi sesungguhnya yang unik dari Indonesia bukan beragamnya saja.
Bukan uniknya saja.
Hebatnya Indonesia dibanding tempat lain.
Ada bangsa yang beragam, ada bangsa yang bineka.
Tapi berbeda dengan Indonesia.
Di sini ada keberagaman.
Tapi ada persatuan Indonesia.
Itu yang unik dari Indonesia.
Karena itu saya percaya.
Partai Nasdem yang hari ini berkongres untuk yang kedua kalinya.
Akan menjadi motor penjaga persatuan Indonesia.
Bang Surya Paloh beberapa waktu ini memberikan contoh.
Kita berada dalam demokrasi.
Dan dalam demokrasi ada perbedaan.
Ada pandangan yang amat berbeda.
Saya ingat di dalam
dan di dalam
Deklarasi waktu itu.
Ketika kami bacakan.
Bang Surya, saya boleh ambil kutipan ya?
Ketika tahun 2000.
Gerakan Nasional Demokrat.
Mencita-citakan demokrasi yang matang.
Yang menjadi tempat persandingan.
Keberagaman dengan kesatuan.
Dinamika dengan ketertiban.
Kompetisi dengan persamaan, kebebasan dengan kesejahteraan. Keseimbangan seperti itulah yang harus dituntaskan di Indonesia.
Kalimat ini dibacakan waktu itu dan diperjuangkan.
Karena itu harapan kita di Jakarta, harapan kita dengan kongres di Jakarta, semangat itu terjaga.
Kami di Jakarta menyadari persis, di sini tidak ada kota lain di Indonesia yang memiliki penduduk seberagam Indonesia, seberagam Jakarta.
Tidak ada kota lain, di tempat ini semuanya ada.
Karena itu Gubernur DKI Jakarta adalah gubernur bagi setiap penduduk di Jakarta, apa pun latar belakangnya, apa pun asalnya.
Dan tugas kami adalah memastikan ada keadilan.
Bapak Ibu sekalian, Bang Surya yang saya hormati.
Salah satu masalah yang kami rasakan, dan ini adalah masalah yang dialami seluruh Indonesia, ada ketimpangan.
Ada ketimpangan yang luar biasa.
Sementara pada saat Republik didirikan di kota ini, janji Republik itu adalah memajukan kesejahteraan umum.
Mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan tujuannya tercapai keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Partai Nasdem harus bisa menjadi yang menjaga.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Karena kita menyadari, saya menyadari persis di Jakarta, hampir tidak mungkin membangun persatuan dalam ketimpangan.
Membangun persatuan harus dalam kesetaraan.
Membangun persatuan harus dalam rasa keadilan.
Dan itulah yang kita coba dorong, karena itu saya percaya kongres kedua yang diselenggarakan di kota tempat simpul persatuan dimulai.
Di kota janji kemerdekaan ditorehkan.
Insya Allah kongres kedua ini akan membawa semangat restorasi, semangat pendiri bangsa yang akan membawa Indonesia lebih baik.
Dan Nasdem lebih memberikan kontribusi manfaat bagi seluruh rakyat di Jakarta dan di Indonesia.
Izinkan saya mengakhiri dengan mengucapkan selamat Kongres kedua.
Selamat berkarya dan semoga kongres ini menjadi salah satu.
Catatan bersejarah bukan hanya bagi Partai Nasdem, tapi bagi perkembangan demokrasi di Indonesia.
Wabillahi taufik wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Kakak Anies Rashid Baswedan, Gubernur DKI Jakarta.
Iya, itu dia tadi yang dikatakan yang menjadi hal spesial di Kongres Partai Nasdem.
Yaitu salah satunya adalah pidato dari Anies Baswedan.
Nanti setelah jeda saya akan tanyakan soal ini kepada Mas Nyarwi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita tadi melihat pidato dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang kembali menyinggung beberapa hal soal persatuan.
Dikatakan Jakarta menjadi simpul persatuan.
Mas Nyarwi, kalau misalnya Anda lihat ini hanya sekedar mengundang karena kebetulan kongresnya diadakan di Jakarta.
Maka Gubernur Anies diberikan kesempatan untuk sambutan atau ada yang lain, atau Nasdem sedang melakukan penjaringan.
Karena tidak hanya Anies yang akan datang.
Besok katanya ada gubernur.
Jawa Timur, kemudian Gubernur Jawa Barat juga diundang.
Ya, saya lihat ini Nasdem itu mulai kalau di beberapa negara itu menjalankan model primary ya untuk menyeleksi orang orang juga.
Apa yang dianggap potensial.
Jadi kalau kita lihat Partai Nasdem ini banyak tokoh, tapi kan dianggap tokoh potensial yang layak untuk kandidasi pilpres misalnya.
Itu kan dari kemarin kemarin kan belum muncul.
Nah, saya lihat ini juga tidak lepas dari peluang untuk ke sana.
Tapi begini, kalau misalnya kita lihat soal misalnya tadi Anies Baswedan sebagai gubernur.
Kalau dalam sejarahnya kita lihat, kalau tidak salah Anies ini kan salah satu deklarator juga kan dia.
Untuk kalau nggak ormas apa partai saya lupa.
Ormas ya, ormas Nasdem di situ.
Nah, mungkin itu juga bagian peluang dia ya, memori sejarah dia ya, sebagai peran juga di sana.
Tapi saya mau mengomentari tidak pada tokoh ya.
Yang menarik begini.
Tadi misalnya disinggung soal.
Tidak ada persatuan.
Kalau misalnya kesejahteraan tidak diwujudkan.
Memang ini kan sebuah cita cita besar yang ada di konstitusi kita di pembukaan.
Cuma kan memang tantangan kita memang secara umum bagaimana memperkuat demokrasi sekaligus.
Tapi sisi lain itu memperkuat kapasitas negara untuk mewujudkan kesejahteraan masyarakat.
Nah, ini tantangannya ada di sana.
Kalau kita bicara makro, saya kira banyak partai politik yang sepakat ke sana.
Tetapi kadangkala hal yang kemudian bagaimana.
Menuju ke sana.
Ini yang kemudian ada dilematika yang harus dihadapi bersama sama.
Yang pertama misalnya soal tadi kelembagaan di dalam politik ya.
Baik oposisi maupun blok pendukung maupun oposisi misalnya, konsistensi itu.
Terus yang kedua juga ada dilema visibilitas parpol juga.
Kita harus ingat dalam demokrasi kita itu kan aktor penting itu partai politik.
Nah, cuma di dalam demokrasi fakta yang kita jumpai itu elit elit politik pendiri parpol.
Atau orang orang public figure penting dalam parpol.
Jadi diskusi tentang platform parpol, visi parpol dan lain lain itu relatif tenggelam.
Apalagi misalnya dalam sistem pemerintahan kadang parpol itu munculnya.
Itu kalau misalnya oh pak anggota ini dari partai ini kena korupsi.
Yang negatif negatif yang muncul.
Yang positif malah kurang dimunculkan.
Nah ini dilema.
Yang terakhir begini, Putri.
Ini terkait dengan apa namanya konsekuensi dari sistem presidensial.
Memang bagus untuk penguatan dalam pengelolaan kekuasaan.
Sisi lain juga begini.
Meramu ya.
Katakanlah kadar check and balances.
Di dalam sistem presiden itu nggak gampang.
Sisi lain kadangkala melonggarkan itu menguatnya imperial presidensi.
Terlalu kuat, powerful tanpa kritik.
Dan kadangkala nanti di ujungnya yang kasihan.
Nah, tetapi sisi lain terlalu keras.
Tanpa mengelola secara baik ini juga merepotkan.
Jadi membuat ritme yang pas itu juga menjadi tantangan tersendiri.
Saya kira itu.
Mas Arief, masih terkait soal manuver Partai Nasdem begini.
mas arief kan mengatakan memang kita akan masih melukis
Kita akan masih melihat kinerja kritiknya seperti apa.
Kadarnya seperti apa.
Tapi sudah ada worst case scenario tidak?
Apakah sudah ada pemikiran untuk oke, ini kayaknya sudah agak mulai kebablasan?
Apakah kemudian sudah melihat segera dipilih?
Mau di sini, di dalam atau di luar.
Jangan setengah kakinya di sini, setengahnya di luar.
Ya, jadi begini.
Kan kalau partai kami kan memastikan saja.
Dengan bersikap mencoba tetap menjaga.
Atas pilihannya yang sudah diputuskan sejak awal.
Nah, karena itu kita PDI Perjuangan akan menjaminkan sebagai partai utama pemerintah.
Untuk memastikan pemerintah mampu bekerja dengan baik.
Memperjuangkan kepentingan rakyat.
Kepentingan nasional secara maksimal juga.
Sampai akhir masa jabatan Pak Presiden.
Tapi pada siang lain kan juga ada partai partai yang lain.
Nah, tentu kita akan komunikasikan.
Sudah ada suara-suara ketidaknyamanan belum dari teman-teman koalisi?
Karena itu kita bicara soal mengingatkan.
Siapa pun, termasuk kepada PDI Perjuangan sendiri untuk bersikap konsisten.
Ya, bersikap etis karena memang komitmennya begitu sejak awal.
Apakah ini bagian dari proses bagaimana upaya untuk melembagakan koalisi yang lebih permanen?
Koalisi yang lebih apa.
Maksudnya lebih solid.
Pasti, dan ini sebenarnya menunjuk pada upaya kita untuk memastikan bagaimana sistem politik Indonesia bekerja.
Dan ini tentu memang akan ada tautannya dengan bagaimana nanti sistem kepemiluan kita.
Sistem kepartean kita dan lain sebagainya.
Saat ini posisi PDI Perjuangan tidak lebih tidak bukan hanya dalam posisi yang mengingatkan saja.
Pada yang lain.
Melihat dan mengingatkan ya.
Nah, nanti yang mengerange semuanya kan tetap Pak Presiden.
Dan presiden saya kira sudah kami juga heran.
Bukan heran, kaget juga ketika presiden menyampaikan sindirannya.
Itu di luar perhitungan kalau menurut teman-teman PDI Perjuangan. Saya kira.
Sesuatu yang saya tidak duga.
Jok presiden yang seperti itu sebenarnya itu menurut hemat kami warning yang harus kita tangkap secara positif ya.
Terutama bagi partai partai koalisi pendukung bahwa ya kalau apa namanya sudah menyatakan komitmennya.
Ada dalam posisi pemerintahan ya.
Apalagi sejak awal juga bilang kami tanpa reserve dan sebagainya, ya mestinya konsisten.
Nah, siapa yang berhak mengevaluasi? Tentu adalah bagaimana komunikasi yang dibangun antara koalisi partai pendukung.
Tapi lebih khusus lagi, lebih utama lagi adalah presiden.
Sebenarnya saya penasaran sebenarnya.
Manuver Nasdem itu sudah sempat dikomunikasikan belum sih dengan partai koalisi?
Misalnya izin saya akan berkeliling ke beberapa partai, sempat ada pembicaraan seperti itu nggak?
Sama sekali tidak ada.
Partai koalisi kan kita juga belum, misalnya kalau dulu di zaman Pak SBY ada Ada sekber.
Kita juga belum sampai ke sana.
Tetapi sesuatu yang biasa saja berkomunikasi secara informal.
Tapi soal yang perkembangan yang seperti itu tentu di luar dugaan.
Itulah sebabnya kami bertanya menyangkut soal itu.
Dan itulah sebabnya juga kita mengingatkan bahwa sebaiknya dihindari politik dua kaki.
Sebaiknya dihindari politik dua kaki.
Dan kemudian apakah kalau misalnya politik dua kaki kemudian chance untuk pembentukan poros ketiga?
PKS sudah melihat hal ini akan bisa terjadi.
Akan menangkap momentumnya atau tidak?
Kalau kita melihat bahwa itu jangka panjang ya.
Tetapi saya kira begini ya.
Kalau kita dari tadi kan melihat tadi Mbak Putri selalu mengatakan bahwa.
Ini kan ada semacam ketegangan politik.
Tapi itu kan elit ya.
Saya kira ketegangan elit saat ini adalah bagaimana kenaikan BPJS.
Saya concern dengan itu.
Jadi jangan sampai gini.
Kita ini dibawa diskusi dalam berpikir jangka panjang.
Tetapi jangka pendek.
Yang diharapkan masyarakat itu adalah ketika Presiden Jokowi merespon.
Ini kan memberatkan masyarakat.
Jadi kami kalau dikatakan bahwa kok kayaknya mohon maaf ya Pak Jokowi kayak lebay gitu.
Merespon sesuatu pertemuan, pelukan, kemudian sampai mengingatkan pertemuan antara Nasdem dengan PKS.
Kami sih lebih senang kalau misalnya Pak Jokowi yang direspon tuh kondisi masyarakat ketika kaget viral terkait dengan kenaikan BPJS bagi.
Masyarakat ini memberatkan.
Jadi bagi kami jelas.
Jadi PKS sebagai partai oposisi menghormati semua sikap politik.
Yang dilakukan oleh teman oleh pihak pemerintah.
Tetapi lagi-lagi bagi kami adalah saat ini ayo kita concern, pemerintah silahkan mengambil kebijakan.
Tetapi tolong perhatikan terkait dengan beban masyarakat saat ini.
PKS menolak kenaikan BPJS.
Jelas solusinya apa sebetulnya.
Yang bisa dilakukan rasionalisasi anggaran pemotongan APBN.
Soal koalisi ya, bukan.
Jadi saya kira ini penting.
Jadi ke depan.
Cara pandang tadi Pak Jokowi saya kira perlu lebih konsen kepada apa yang dihadapi oleh masyarakat.
Jadi poinnya itu.
Beliau merespon terkait dengan Pak Sohibul Iman.
Semestinya Pak Jokowi tidak perlu merasa terancam soal pelukan-pelukan itu ya.
Dan malah sebetulnya lebih baik memang mengapresiasi pertemuan itu tidak ada membahas tentang koalisi ke depan.
Tapi saling menghormati.
Bahkan kami merencanakan memang ada pertemuan dengan PDIP.
Dengan partai lain.
PKB dan yang lainnya.
Saya kira ini masalah waktu saja.
Dan saya kira enjoy di antara kita kalau kita punya positive thinking terhadap yang lainnya.
Baik yang berada di dalam maupun di luar pemerintahan.
Oke, Mas Arief ada yang mau ditambahkan?
Saya kira tidak dalam situasi ada yang merasa terancam termasuk presiden.
itu malah kebaik menurut saya
Saya. Nah, tetapi ini begini.
Ini baru awal, di awal pemerintahan.
Nah, apa yang mau kita pastikan dari satu sistem politik yang bekerja?
Pemerintahan yang efektif itu.
itu saja yang perlu diperhatikan

Jadi tidak ada yang merasa terancam atau presiden sendiri juga merasa terancam.
Apalagi PDI Perjuangan merasa terancam, tidak juga.
Tetapi bagaimana kita memberikan pendidikan politik yang baik pada rakyat ya.
Dan itu perspektifnya bisa macam macam.
Yang kedua, menjaminkan betul bahwa ini akan terjadi satu situasi yang di dalam politik kita akan berlangsung stabil.
Supaya rakyat juga di bawah tidak menduga-duga loh.
Kalau begitu boleh berperilaku seenaknya sendiri partai-partai koalisi mendukung pemerintah.
Bahkan di tengah jalan misalnya boleh saja mensabotase, memboikot kebijakan dan sebagainya, kan tidak begitu.
Nah, kalau itu kemudian dibiarkan tanpa harus diingatkan kepada semua pihak.
Maka kemudian yang paling dirugikan adalah siapa?
Rakyat itu sendiri dan bangsa kita.
Saya mau konfirmasi lagi.
Mengingatkannya ini sampai berapa derajatnya?
Kalau tadi yang mengatakan kan melihat bagaimana Nasdem mengkritisi pemerintah.
Derajatnya seberapa kritis.
Nah, teman-teman koalisi mengingatkan Nasdem itu berapa derajatnya?
Saya sekarang sudah mengingatkan pelan-pelan.
Lalu berikutnya apa?
Lalu berikutnya apa?
Karena pasti akan berkembang karena Nasdem berencana ketemu dengan PAN, Demokrat juga.
Ya nggak apa-apa.
Bertemu itu nggak apa-apa.
Tetapi kan tidak bisa kita lihat satu peristiwa secara parsial.
Maka sejak awal saya menyampaikannya adalah ada runtutan.
Nah, karena itu sampai sederajat seperti apa.
Saya sudah sampaikan bahwa.
Ini tergantung pada koalisi kita pendukung pemerintah dan juga presiden itu sendiri.
Nah, intinya dalam konteks saat ini, dalam politik kita ini yang boleh apa saja PKS.
PKS itu boleh apa saja.
Mau ngomong apa saja, mau kritik apa saja.
Mau melebihkan juga boleh.
Itu memang karena teman-teman memang posisinya.
Iya, posisinya ini.
Nah, kami yang di dalam pemerintahan itulah yang tadi saya pastikan harus betul-betul berkomitmen untuk menjaga pemerintahan ini bekerja dengan baik.
dan memang harus dikawal
Dan memang harus dikawal betul agar kebijakan dan programnya pro rakyat.
Supaya nanti PKS yang ada di luar pemerintahan cerewetnya menjadi tidak terlalu.
Gitu loh. Nah, ini kan penting.
Baik, kita lihat ya nanti perkembangannya seperti apa.
Kalau Pak Surya memeluk Pak Sohibul itu menurut saya Nasdem ya meluk PKS itu belum terlalu mengkhawatirkan.
Nanti berikutnya yang saya khawatirkan.
Sudah jelas ya PKS blok oposisi.
Kalau mulai meluk, tidak hanya Pak Surya yang dipeluk.
Tetapi yang di dalam mulai dipeluk juga.
Nah itu mungkin yang perlu Mas Arief juga memikirkan lebih serius.
Kita lihat perkembangan seperti apa, Mas Nyarwi.
Terima kasih, Mas Arief.
Kang Pipin, terima kasih banyak malam hari ini.
Sudah berdiskusi di CNN Indonesia Prime News.
Kami segera kembali.